Sejumlah emak-emak yang mengaku kehilangan uang langsung mendatangi kantor Bank.
Selbar Cabang Mamuju Senin siang.
Maksud kedatangan mereka untuk mempertanyakan.
Penyebab dana mereka yang tiba-tiba hilang.
Apalagi beberapa nasabah mengaku telah berulang kali.
Mempertanyakan kejelasan dana mereka yang hilang.
Jumlah dana nasabah yang hilang di bank ini bervariasi.
Antara ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Sementara pihak Bank Sulselbar Mamuju yang dikonfirmasi berjanji.
Akan bertanggung jawab penuh terkait kejadian yang dialami para nasabah tersebut.
Pihak bank pertanggungjawabannya gimana, Pak?
Itu mi tadi.
Tapi masih menunggu verifikasi.
Makanya tim audit kami datang kembali.
Itu verifikasi ya?
Kemarin waktu datang sebentar sini.
Ternyata setelah itu ada pengaduan lagi.
Dari pengaduan itu, ini biar tidak lanjuti lagi.
Saat ini pihak bank mengaku sedang melakukan validasi.
Terkait data para korban, termasuk jumlah keseluruhan dana nasabah yang hilang.
Abdi Febriadi, Mamuju, Sulawesi Barat.